Lantaran ketahuan merokok di lingkungan sekolah, guru sekolah madrasah di Surade, Kabupaten Sukabumi menghukum murid di depan para guru.
Murid disuruh memakan tembakau dan menghisap rokok. Akibatnya salah satu murid keracunan tembakau dan dilarikan ke puskesmas.
Inilah Madrasah Sanawiyah Darul Fikri yang terletak di Jalan Raya Pasir Ipis, Kecamatan Surade, Kabupaten Sukabumi.
Sekolah ini menerapkan sanksi yang dibilang berbahaya, yaitu sanksi memakan tembakau jika kedapatan siswanya merokok di lingkungan sekolah.
Sebanyak 20 murid pada hari Kamis lalu diberikan sanksi memakan atau mengulum tembakau oleh guru karena para murid tersebut kedapatan merokok di lingkungan sekolah.
Akibatnya beberapa murid mengalami keracunan dan harus dilarikan ke puskesmas setempat untuk mendapatkan pertolongan medis.
Setelah dilakukan rapat, para orang tua murid setuju.
Dengan penerapan sanksi tersebut kepada anaknya jika kedapatan merokok di lingkungan sekolah.
Sementara itu, Kepala Sekolah MTS Darul Fikri menyebutkan.
Jika sanksi memakan tembakau jika ketahuan merokok itu merupakan sanksi terberat.
Selain itu ada hukuman lain seperti sanksi menghafal Al-Quran.
Ini dilakukan semata untuk memberikan efek jera terhadap murid yang kedapatan merokok di lingkungan sekolah. Ya itu nama-namanya saya kurang-kurang hafal ini.
Itu tidak semuanya, hanya beberapa orang, hanya beberapa orang. 20 orang apa benar itu, Pak? Tidak, kalau yang dipanggil 20 orang itu tidak semuanya dikasih bako. Itu hanya 6 orang. Yang 6 orang dikasih tembakau. 6 orang itu kebetulan ada yang sakit gitu. Tapi yang kena keracunan itu tidak sebenarnya menurut keterangan dokter keracunan.
Pihak sekolah akan mengkaji ulang peraturan tersebut karena terdapat sejumlah kecaman dari beberapa orang tua murid yang tidak terima sanksi tersebut.